Masak siapa, Kum? Ibu. Pantesan enak. Ya ampun, Sarkum. Sama ibu sendiri aja masih cemburu. Nggak terima bener kayaknya kalah. Iya.
Ceng, aku mah hebat.
Aku masih bisa cemburu sama ibunya.
Udah, Ice teh yang sabar aja.
Mungkin doanya dikabulkannya nanti.
Besok Kang Akum belum bisa.
Bantuin kita masak.
Terpaksa kita harus nyari orang.
Nggak ada yang bisa masak.
Seenak masakan aku.
Moms, kasian deh papnya si Encut.
Kenapa Kang Barnas?
Aku mau ngasih tau Mams.
Janji dulu kalau Mams gak bakal ngasih tau Encut lagi.
Apaan sih, Tut?
Papsnya sakit parah deh, Mams.
Sampai perlu dioperasi.
Orang kemarin udah sempet di ronsen juga.
Artinya kan penyakitnya tuh.
Aku gak tega sama Encut.
Makanya si Incu tuh sampai sekarang belum datang.
Soalnya dia lagi nemenin papsnya dulu.
Apalagi katanya si Encut.
Calon mertuanya si Kang Ucu itu lihat.
Papsnya Encut itu pengemis.
Apa sama Encut?
Iya, Mama denger.
Deh, Sobrinya udah datang nih.
Kalau gitu Dede jalan sekarang ya.
Kalau nanti memang kamu sudah cocok dengan rumahnya.
Mudah-mudahan kamu ketemu Sain.
Supaya bisa minta kurang harganya ya.
Ya udah Dede berangkat sekarang ya sama Sobri.

Mari, Mak. Ya.
Ada yang kangen berarti, Kum.
Yang masak siapa, Kum?
Ya ampun, Sarkum.
Sama ibu sendiri aja masih cemburu.
Gak terima bener kayaknya kalah.
Aku mah hebat.
Aku masih bisa cemburu sama ibunya.
Kalau kita kan ibu kita udah nggak ada.
Ibu kamu pernah kesal sama kamu gak sih dulu?
Gak pernah, Ceng.
Ibu saya keselnya tuh sama bapak.
Bapak saya maksudnya, Ceng.
Apa siapa lagi?
Kesel kenapa, Doi?
Ibu saya, Ceng.
Eh, udah deh.
Ini obrolan nggak usah dipanjangin, kenapa?
Ini piring pecah semua nih lama-lama nih.
Dulu ibu kamu pernah nemu ular ya?
Ceng, udah deh, Ceng.
Jangan ditanya-tanya terus ya.
Kamu teh bikin kita semua pusing, tau gak?
Ibu saya nggak pernah nemuin ular, Ceng.
Aceh cuma gangguin kamu aja.
Buat apa digangguin, Kum?
Saya kan gak takut sama ular.
Nggak takut sama ular?
Apa nggak takut sama buaya?
Ceng, udah deh, Ceng.
Emang ada buaya di Cibarengkok?
Kisah si kancil sama buaya itu terjadinya di Cibarengkok, Ceng.
zancryl dan dadang dulunya
dang makan kamu abis kan dang
Cepat berlalu.
Allah.
Bu. Aduh, Bu. Aduh.
Ya Allah, Ibu.
Kunaon, Bu? Muhun.
Ibu panggilin dokter ya, Bu ya.
Bu, nggak usah, Bu.
Ustadz RW bilang sama kamu beliau pergi ke mana?
Tidak, Pak Saum.
Pak Saum, sebaiknya saya azan, sudah masuk waktu zuhur.
Yang harus kita ingat itu adalah.
Kita harus tetap membatasi interaksi kita dengan warga.
Hanya sebatas hubungan profesional aja.
Walaupun warga Ciraos ini baik-baik.
Kita tetap harus menjaga kedekatan.
Karena kesalahpahaman bisa saja terjadi.
Bu Ngkom teh sakit.
In, tolong peralatan saya ya sekarang.
Kalau begitu kita pamit.